Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa hari ini akan menyampaikan surat resmi terkait keikutsertaannya dalam Pilgub Jatim kepada Presiden.
Penyampaian surat resmi ini dilakukan setelah ia mendapat kepastian dukungan dari Partai Demokrat dan Partai Golkar.
Sementara Bupati Trenggalek tidak mempermasalahkan jika dirinya harus keluar dari PDIP.
Usai menghadiri ikrar dukungan dari ratusan kiai dan relawan Pondok Pesantren Amanatul Ummah di Desa Kembang Belor, Mojokerto.
Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa berencana hari ini akan melayangkan surat pemberitahuan resmi ke Presiden Jokowi.
Kofifa mengaku sebelumnya sempat menyampaikan pemberitahuan perihal keikutsertaannya dalam Pilgub Jatim 2018 ke Presiden Jokowi pada Kamis lalu.
Namun penyampaiannya tersebut hanya secara lisan.
Namun pagi ini Kofifa berencana.
Akan bertemu langsung dengan Presiden Jokowi untuk memberikan surat pemberitahuan resmi.
Kamis, alhamdulillah saya berkesempatan menyampaikan secara lisan kepada Pak Presiden.
Jadi insya Allah besok saya akan menyampaikan surat pemberitahuan kepada Presiden. Warahmatullahi wabarakatuh.
Sementara Bupati Trenggalek Emil Elistianto Dardak tidak mempermasalahkan jika dirinya keluar dari PDIP.
Pasalnya selama ini ia didukung oleh enam partai.
Sehingga tidak menjadi persoalan jika harus meninggalkan PDIP. Ya udah, pokoknya saya.
Kulonuwun menyampaikan bahwa memang ini langkah yang mesti diambil dan tentunya semua punya konsekuensi kalau dari sisi masing-masing partai. Tentang sikap DPC PDI Perjuangan Trenggalek yang terkesan tak bisa menerima keputusannya dan berbalik mengkritik kinerjanya.
Emil mengaku tidak terlalu risau.
Sebab dari tujuh partai pengusung di Pilkada Kabupaten Trenggalek.
Hanya PDI Perjuangan saja yang berbalik arah.
Sedangkan enam partai lainnya masih setia mendukung pemerintahannya.